Sementara operasi pasar yang dilakukan oleh Disperindag Jawa Timur di Pasar Wonokromo Surabaya
Ludes hanya dalam waktu 1 jam saja.
Selisih harga yang lebih murah, yakni mencapai Rp4.000 dari harga pasaran.
Membuat warga menyerbu operasi pasar.
Sementara di Jombang, warga kecewa karena pembelian gula murah hanya dibatasi 2 kg saja.
Puluhan warga sejak pagi rela mengantri hingga lebih dari 1 jam.
Untuk mendapatkan paket sembako murah yang digelar Disperindag Jawa Timur di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Dalam operasi pasar ini sejumlah kebutuhan bahan pokok seperti beras, gula, minyak goreng, dan tepung terigu.
Dijual lebih murah dibanding harga pasaran.
Salah satunya adalah komoditi beras.
Jika di pasaran mencapai Rp10.000 lebih, dalam operasi pasar hanya dijual Rp8.700 per kilogram.
Murahnya harga sembako membuat ratusan kilogram beras, gula, dan tepung terigu ludes hanya dalam waktu 1 jam.
Sementara untuk mengantisipasi aksi borong, warga hanya dibatasi pembelian 2 kg gula pasir, tepung terigu, serta
5 kg beras. Ya maunya beli semua, terigu.
Ya kecewa, Mas, mek gula tok.
Ini tadi akhirnya dapat apa aja?
Gula berapa kilo, Bu?
Sementara di Jombang, ratusan warga rela mengantri panjang demi mendapatkan gula murah yang dijual pemerintah dalam operasi pasar.
Ratusan warga ini terpaksa mengantri di depan pasar Kecamatan Peterongan, Kabupaten Jombang, menunggu operasi pasar dibuka.
Dalam operasi ini, gula dijual Rp11.300 per kilogram.
Harga ini jauh lebih murah dibanding harga pasaran.
Namun demikian, warga menyayangkan pembatasan pembelian gula hanya boleh 2 kg saja.
Ya membantu banget sih, Mas.
Sekarang kan gagah, pokoknya naik semua.
Buat Lebaran kan yo apa lebih banyak pengeluaran sih.
Jadi lebih irit ekonomi buat suami. Dapat berapa kilo tadi?
Selain gula, pemerintah sebenarnya juga menyediakan beras, tepung, dan minyak goreng.
Namun dalam 4 hari operasi, hanya gula yang laris manis diburu warga dan selalu habis.